Ren, kamu ikut saya ke Sentul sekarang ya.
Saya mau ketemu Vera.
Iya, Mbak, kenapa?
Saya boleh minjem telepon, mau telepon papa?
Oh, boleh, sebentar ya.
Sebentar, Pak, saya panggilkan supir Bapak.
Halo Pak Irfan, ini Mbak Jessica mau ngomong.
Pap, Jessica mau ketemu sama Papa.
Ini penting banget, Pak.
Bapak bisa ke sini nggak?
Papa ke sini ya, tolong ya.
Penting banget, Pak, ini penting banget.
Ini hari ini udah kesorean.
Gak apa-apa ya.
Oke, Pak. Jessica tunggu ya, Pak.
Oke sayang, sampai besok ya.
Apa yang mau Jessy tanya ke aku ya?
Ternyata selama ini saya nggak salah lihat.
Saya memang lihat papanya Bella.
Bella udah masa lalu buat saya.
Saya sudah punya Catherine.
Gue pikir lo resign udah dapet kerjaan.
Eh, malah minta cari kerjaan ke gue.
Ya udah iya, Ver.
Nanti coba gue cari kerjaan deh ya.
By the way, sekarang rumah lu di mana ya?
Gue minta alamatnya dong.
Gue soalnya mau kirim rendang, nyokap gue jualan.
Oke, gue tunggu ya.
Gue sekarang tinggal di rumah ortu.
Di Sentul, Jalan Vilama 1, Blok C9.
Kamu masih sering kontek-kontekan gak sih sama Vera?
Panjang umur, barusan aja Vera telepon saya.
Terus sekarang dia kerja di mana ya?
Justru itu, Pak. Dia sekarang lagi nggak kerja.
Malah dia tadi telepon saya minta cari kerjaan.
Kalau alamat rumahnya kamu tau nggak dia tinggal di mana?
Barusan aja dia kasih tahu alamatnya.
Emangnya kenapa, Pak?
Cuman tempo hari Vera pernah naik mobil saya.
Terus barangnya ada yang ketinggalan, makanya mau saya kembalikan.
Ini dia kasih alamatnya.
Boleh saya foto?
Tapi sekarang udah sore, waktunya mandi. Kita mandi dulu yuk.
Mandi dulu ya.
Permisi Pak Bos, Din.
Din, lo masih cari Vera nggak?
Sebenarnya masih sih.
Tapi kan kita nggak punya petunjuk sih, Kak.
Tadi gue nggak sengaja denger.
Kalau via admin kampus ditelepon sama Vera.
Dan katanya Vera sekarang tinggal di rumah orang tuanya.
Di daerah Sentul.
Dan gue udah dapet alamatnya sih.
Kak boleh kirim ke aku nggak?
Yaudah, gue kirim sekarang ya lewat chat.
Tadi Kak Rafael bilang.
Ada temennya si Vera.
Teleponan sama dia.
Terus dia ngasih tahu kalau Vera sekarang tinggal di rumah orang tuanya di Sentul.
Yaudah saya ke sana sekarang ya.
Gak usah di rumah istirahat.
Nanti kalau datang ke sana terus Veranya lari lagi.
Kalau saya kan masih sehat.
Lari saya juga kencang.
Jadi nggak apa-apa kalau saya sendiri ke sana.
Tapi aku takut, Mas.
Biasa kalau kamu pergi nanti tiba-tiba kamu pulang bonyok-bonyok.
Ada luka luka, ada ini, ada itu.
Yaudah, ajak Riza ya.
Gak usah, Riza jaga di rumah.
Ya udah kalau ada apa-apa nanti telepon polisi.
Jangan ngadepin sendiri.
Saya kan juga sama Randy.
Ya udah istirahat ya.
ya saya berangkat dulu
Pulang dengan selamat ya.
Bertahun-tahun baru sekarang saya ketemu papanya Bella.
baru saya ketuhak orang antarrichter
Halo, Pak. Ren, kamu ikut saya ke Sentul sekarang ya. Saya mau ketemu.
Vera. Saya share log alamatnya. Baik, Pak.
Pak Bos. Saya mau pergi. Jaga rumah saya dengan baik ya. Paham?
Siap, Pak. Baik, Pak Bos. Titip sama saya aja. Siap, Pak.
Kok pintunya kebuka sendiri?
Jangan pukulin Neneng lagi, Sa.
Sama Elsa udah deg-degan tau.
Udah bikin kamu takut.
Kamu boleh balas saya deh.
Biar dia hirup darah Neneng yang manis.
Biar dia ketularan manis.
Masa suruh dorong Elsa?
Yang penting Elsa janji sama Neneng.
Nggak bakalan lempar Neneng lagi kan?
Saya janji gak akan ngamuk lagi ya, Neng.
Ya udah kalau gitu.
Halo Ren, ini saya sudah bertemu sama Vera, tapi orangnya kabur.
Dia masuk gang.
Kalian mau apa? Saya akan teriak.
Kami bukan orang jahat.
Kami di sini ingin membantu Anda untuk menemukan Dennis.
Kamu mau percaya dengan kami?
Sekarang dengarkan saya.
Saya hanya ingin bertanya.
Kapan terakhir kali Anda berkomunikasi dengan Dennis?